Penting lagi, aku ingin menyuruh Mbah Sabdo untuk menyingkirkan istrinya. Setuju. Benar tulis. Kita harus segera ke sana. Gak bisa hanya modal goyangan dan
Apalagi sekarang persaingan penyanyi dangdut itu semakin ketat. Jadi susuk kamu itu harus diperkuat. Kalau perlu ditambah. Oke. Halo. Pagi, Lilis. Bulan, bisa nggak sih nggak ganggu orang?
Pagi-pagi. Aku cuma mau ngingetin, kamu jam 8.30 itu udah harus bangun.
Pagi-pagi gini udah gedor-gedor rumah orang. Heh, kamu nih siapa pagi-pagi udah gedor-gedor rumah orang? Emang kamu nggak tahu orang lagi tidur apa? Dasar nggak punya sopan santun kamu. Oh, jadi kamu nyanyi dangdut.
Kampung murahan itu. Eh, kalau mau ngetop ya, jangan ngerebut laki orang. Dia punya anak bini. Hei, kamu kalau ngomong jangan sembarangan.
Kamu menyodor-nyodorkan tubuh kamu ke suamiku, tahu sendiri akibatnya. Apa? Istrinya produser? Mana mungkin aku percaya.
Kurang ajar. Kamu pikir aku akan membiarkan kamu mendekati suamiku, ha?
Kamu gak akan jadi penyanyi dangdut terkenal.
Dasar perempuan murahan.
Kamu bakalan tahu kamu lagi berhadapan dengan siapa.
Besok kamu harus nyari satpam untuk ngejaga rumahku.
Aku nggak mau kemasukan orang gila untuk yang kedua kalinya.
Itu malah lebih gila lagi.
Pagi-pagi udah nggak ada di rumah.
Barusan aku didatengin sama istrinya Tisna.
Pagi-pagi aku udah dicaci maki sama dia.
Pokoknya aku nggak mau tahu gimana caranya jangan sampai perempuan itu menghambat karir aku.
Kapan dong aku mulai rekaman?
Aku kan udah bosen nyanyi di panggung terus.
Ingin punya album.
Dan semua orang mengenalin aku.
Aku lagi ngumpulin lagu-lagu dari pencipta lagu kenamaan.
Pokoknya bulan depan kamu masuk dapur rekaman.
Duh, aku seneng banget.
Ntar kalau kasetnya laku keras,
Aku dibeliin mobil keluaran terbaru ya.
Sama rumah juga.
Masa calon artis terkenal nggak punya rumah di ibu kota?
Kamu tenang aja.
Apa pun pasti akan kuberikan.
Yang penting kamu ingat satu hal.
Kamu tetap setia sama aku.
Oh, kalau untuk masalah itu, Bapak jangan khawatir.
Aku pasti setia sama
Ya, walaupun aku cuma jadi istri simpanan.
Jadi begini kerjaan produser sama artisnya.
Malu dilihat orang.
Saya nggak malu, justru Papa yang seharusnya malu.
Ma, semua bisa kita omongin baik-baik.
Wah, tapi jangan marah seperti ini dong.
Enggak, saya nggak marah.
Saya cuma mau ngomong sama perempuan najis satu ini.
Saya cuma pengen tahu, apa perempuan ini tahu sudah mengganggu rumah tangga orang lain?